Para tokoh dan kepala daerah, mulai dari Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Hingga Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Secara bergiliran nampak hadir ke Gedung Pakuan pada Minggu malam.
Kedatangan mereka selain untuk melayat Emmeril Khan Mumtaz,
Juga untuk menyampaikan rasa duka yang mendalam kepada Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Begitu beliau melihat jasadnya utuh, kemudian beliau sampaikan menoleh ke kanan.
Seperti halnya pada saat tahiyatul akhir mau bersalam.
Dan kondisi jasadnya juga dalam keadaan harum.
Jadi semua itu kemudian menjadikan beliau begitu kuat, tegar, dan ikhlas.
Selain itu, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo turut hadir ke Gedung Pakuan.
Ganjar didampingi sang istri Siti Atikoh terlihat mengenakan baju koko putih dan peci hitam.
Usai mendoakan jenazah Eril, Ganjar mengungkapkan rasa duka cita yang mendalam.
Atas meninggalnya putra sulung Gubernur Jawa Barat itu.
Terlihat di wajahnya sebuah kesedihan tapi sekaligus keikhlasan.
Dan saya sampaikan pada beliau banyak warga.
Dari Jawa Tengah mendoakan Ananda tercinta.
Wali Kota Bogor Bima Arya juga nampak menjadi tamu yang bertakziah di Gedung Pakuan pada Minggu malam.
Ia mengaku terharu melihat ketegaran yang ditunjukkan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil beserta keluarga.
Dalam menghadapi musibah meninggalnya Emmeril Khan Mumtaz atau Eril.
Pak Gubernur sampaikan bahwa yang membuat Pak Gubernur dan Bu Atalia ikhlas.
Adalah karena banyak sekali mujizat-mujizat yang terjadi selama 14 hari.
Sebelum para kepala daerah ini datang, ratusan warga telah memadati Gedung Pakuan untuk menyambut kedatangan jenazah Eril.
Keluarga memberikan kesempatan bagi masyarakat yang ingin melakukan salat jenazah.
Dan memberikan doa kepada almarhum Eril untuk dapat dilakukan mulai pukul 10 malam hingga pukul 8 pagi ini.
Menurut rencana, jenazah Eril akan dimakamkan di Cimaung,
Kabupaten Bandung, Senin pagi. Tim
Liputan CNN Indonesia.